Video perundungan atau bullying banyak beredar di berbagai media sosial.
Peristiwa yang kerap kali menjadikan anak-anak sebagai korbannya ini disebut-sebut sebagai fenomena gunung es.
Karena masih banyak yang belum terungkap.
Lalu bagaimana publik mengetahui, menyadari, dan bisa turut serta untuk melakukan perlawanan terhadap perundungan atau bullying ini?
Beginilah sebagian gambaran aksi perundungan atau bullying yang beredar di media sosial.
Video-video ini sengaja tidak ditunjukkan utuh karena terlalu mengerikan dan memunculkan rasa tidak nyaman.
Tentu saja, semuanya tidak untuk ditiru.
Dalam catatan Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI, sepanjang 2022 hingga September 2023 setidaknya terjadi 190 lebih kasus perundungan dengan anak-anak sebagai korbannya.
Jumlah itu bukan tidak mungkin bertambah, karena sebagaimana fenomena gunung es.
Kasus perundungan yang tidak diungkap jauh lebih banyak.
Pemerintah menunjukkan keseriusannya dalam merespon kasus perundungan.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy pada 3 Oktober 2023 ini meminta Polri lebih intens turun tangan mengatasi kasus semacam ini.
Meskipun bagi korban perundungan, menyelesaikan kasus yang dialami bukan.
tapi ini bukan sesuatu yang mudah
Saya berbincang dengan Sri Pundati, penyintas kasus perundungan asal Semarang, Jawa Tengah.
Saat itu memang saya tuh orangnya takut juga ya.
Takut kalau melapor ke orang tua nanti takutnya menambah masalah baru, terus melibatkan orang tua, antara orang tua.
Nah, saya tuh takutnya tuh masalahnya tuh jadi panjang.
Jadi itu kesalahan saya pada waktu itu, saya hanya diam saja.
Jadi orang tua, keluarga pun tidak tahu.
Nah, itu yang menjadi kesalahan saya.
Lapor gitu ke orang tua saya.
Karena takutnya masalahnya jadi panjang. Seperti itu.
Pihak sekolah bagaimana, Mbak Bun?
Respon dari pihak sekolah tahunya tuh saya ketika mengalami bullying, pada itu puncaknya itu saya mengalami bullying fisik.
Nah, para guru tuh taunya hanya saya hanya bertengkar, terus hanya memberi wejangan saja.
Jadi tidak terlalu apa ya namanya, tidak tahu kalau itu tuh bullying gitu loh, Pak.
Jadi ya paling diberi wejangan, tidak boleh melakukan hal itu.
Lagi. Seperti itu sih, Bapak.
Pada usia berapa Mbak Pun menyadari bahwa itu ternyata bullying?
Jadi saya tahu bahwa kejadian yang saya alami itu termasuk bullying ketika saya SMP.
Saat itu saya kelas 2 SMP dan di sekolah saya tuh kebetulan ada program namanya tentang bullying itu.
Yaitu programnya UNICEF Indonesia dengan Yayasan Setara.
Nah, secara tidak sengaja dulu tuh saya terpilih menjadi kandidat dari agen perubahan.
Tapi menurut Mbak
Pun, anak-anak yang sekarang merasakan bullying itu kira-kira perasaannya gimana ya, Mbak Pun ya?
Dari sudut pandang saya tuh perasaannya pasti sedih, takut, merasa dirinya rendah diri.
Tidak percaya diri dan bahkan bisa saja merasa tidak berguna karena dia tidak dihargai oleh orang di sekitarnya. Seperti
Kalau dari ceritanya Mbak Pun, yang paling penting untuk membuat korban bangkit itu korban itu sendiri ya Mbak ya?
Gimana caranya bangkit, juga dukungan dari lingkungan sekitarnya, misalnya keluarga.
Misalnya kalau dia mengalami bully itu setidaknya dia berani ngomong, berani ngelapor, dan berani cerita sama orang yang dia percaya, Bapak.
Mungkin anak-anak yang zaman sekarang juga sama. Betul.
Mau ngomong nanti khawatir bapak ibunya marah, gurunya marah.
Nah, kalau begitu gimana Mbak Bun?
Salah satu cara yang bisa dilakukan apabila itu terjadi di sekolah, maka peranan dari stakeholder itu sangat penting, Bapak.
Terutama dalam lingkungan sekolah mungkin guru bisa mengadakan tentang sosialisasi bullying.
Nah, ciri-ciri apa saja sih yang dialami orang yang membuli seperti itu nanti akan di apa ya namanya?
Diedukasi tentang bullying itu sendiri, terus bagaimana cara melawannya, bagaimana agar kita tidak menjadi korban bully itu sendiri.
Dan pastinya kalau kita mengalami bullying itu, kita tuh berani melapor.
Paling sulit itu di bidang apanya sih, Mbak Put?
mengajarkan tentang bullying
mengajarkan tentang bullying
Mengajarkan tentang bullying.

Mungkin paling sulit itu ketika mengimplementasikannya ya, seperti kayak melapor.
Nah, itu kan nggak semua orang punya keberanian untuk melapor.
Jadi contohnya seperti saya tadi, kan takutnya masalahnya panjang, membawa orang tua, nanti keluarga lah, nanti takutnya masalahnya tambah panjang seperti itu.
Tapi kalau misalnya apa tuh namanya kan kalau itu sudah di taraf yang parah bisa dikatakan.
Nah, itu wajib harus melapor seperti itu.
Komisioner Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI, Margaret Aliyatul Maimunah menilai ada beberapa faktor yang membuat jumlah kasus perundungan meningkat akhir-akhir ini.
Saya kira itu nggak bisa dilihat dari satu potret. Artinya itu ada banyak sisi yang kemudian memberikan pengaruh kenapa kasus ini menjadi semakin banyak.
Misalnya salah satunya adalah dari faktor individu yang bersangkutan.
Mungkin anak-anak ini dalam kondisi labil, gampang terpengaruh, tidak punya karakter yang kuat, memahami bahwa oh ini perbuatan yang positif yang boleh dilakukan, atau ini perbuatan nggak baik yang nggak boleh dilakukan.
Mungkin hal kayak gini belum cukup kuat menjadi karakter yang bersangkutan.
Mungkin tidak hanya faktor individu, tetapi juga faktor keluarga itu saya kira juga sangat berpengaruh.
Keluarga, Bu, ya. Ketika anak gitu ya punya problematika yang sedemikian.
Ternyata keluarga tidak menjadi tempat dia merasa nyaman berkomunikasi.
Atau bahkan mungkin orang tua abai terhadap anak.
Sibuk dengan atau fokus pada urusan lain sehingga tidak mengetahui bagaimana kondisi anak.
Anak ini sedang dalam kondisi galau, butuh diajak ngobrol untuk dikuatkan.
Atau anak ini sedang mengalami seperti apa.
Orang tua ternyata tidak mampu menjawab ini bisa menjadi pemicu juga.
Bisa jadi karena teman sebaya. Ketika di rumah merasa nggak ada yang mengerti dia, saya dimengerti oleh teman.
Teman bermain, ternyata teman ini adalah teman yang kebetulan lingkungan yang tidak baik.
Yang kemudian memberikan pengaruh, termasuk pengaruh untuk dia akhirnya menjadi ikut serta menjadi pelaku dari tindakan kekerasan seperti bullying.
Dari 150 lebih kasus, yang paling berat seperti apa, Bu?
Ya, saya tidak menganalisa satu persatu dari yang masuk ya Pak ya.
Tetapi saya kira hari ini apa namanya tindak bullying itu sudah cukup parah di anak-anak gitu.
Karena anak-anak itu kan melakukan tindakan kekerasan fisik itu kayak udah nggak mikir.
Bahwa yang dilakukan, yang ditendang, yang ditonjok, yang diapa-apain ini tuh manusia loh.
Temannya loh yang harusnya malah dicintai, disayangi, tapi malah kayak apa ya, perilakunya udah menjadi kayak bukan seorang manusia gitu yang apa namanya.
Mestinya melakukan praktek mengasihi, menyayangi tadi gitu.
Apakah ada yang sampai meninggal, Bu?
Di tahun ini.
Kalau tahun ini ada ya kayaknya.
Ada yang saya juga lupa nih, tapi beberapa kasus ada yang sampai mengakibatkan meninggal dunia.
Kemarin juga terjadi di pesantren di daerah Lamongan.
Itu juga ada yang seperti itu.
Cuman persis kronologisnya saya kurang tahu, tapi ini terjadi agak mirip dengan kejadian yang tadi saya cerita.
Jadi ketika kemudian si anak ini dibawa ke rumah sakit, belum lama proses penanganan meninggal dunia.
Nah, polisi sudah mencurigai ada hal yang tidak beres dengan proses ini, akhirnya dilakukan penyelidikan.
Oke, kalau penanganannya seperti apa sih, Bu?
Kalau penanganannya tergantung.
Juga pada apa namanya.
Kalau KPAI ini kan gini, KPAI ini lembaga pengawasan.
Bukan lembaga penanganan.
Bukan lembaga layanan.
Jadi kalau misal dan KPAI ini tugas melakukan pengawasan ini kepada anak.
Terkait dengan perlindungan anak dan pemenuhan hak anak.
Dalam hal anak-anak yang menjadi korban kekerasan, KPAI akan memastikan.
Pertama, kondisi korban ini seperti apa?
Pertama, tentu dia akan kita lihat dia mengalami kondisi luka fisik enggak.
Luka fisiknya dia ini membuat dia harus membutuhkan layanan kesehatan.
Misalnya apakah cukup dengan UKS saja atau perlu dibawa ke rumah sakit.
Nah, KPAI memastikan bahwa anak korban yang sedang mengalami kondisi luka fisik seperti itu,
Berarti butuh layanan kesehatan.
Dipastikan dia mendapat pelayanan kesehatan.
Pada kasus kekerasan itu kan yang paling berat ketika
Korban meninggal dunia ya.
Itu kan kasus yang terberat.
Dan tentu juga ketika mengakibatkan korban meninggal dunia.
Ini kan sudah masuk pada proses hukum ya.
Misalnya ada ancaman pidana 7 tahun ke atas karena menyebabkan adanya kehilangan nyawa.
Nah, kalau pada kasus seperti ini,
Pelaku anak tentu akan berlaku yang namanya sistem peradilan pidana anak.
Kalau pelaku sudah berusia 12 tahun ke atas.
Ancaman pidananya 7 tahun lebih karena mengakibatkan meninggal dunia.
Tentu anak akan menjalani proses peradilan pidana.
Director of Evidence and Learning Yayasan Save the Children Indonesia, Tata Sudrajat mengingatkan.
Penyelesaian kasus perundungan harusnya menyasar semua pihak yang terlibat.
Penyelesaian hukum penting mempertimbangkan kondisi pelaku dan korban yang sama-sama masih anak-anak.
ya bullying itu atau perundungan
Ya, bullying itu atau perundungan.
Sebenarnya salah satu jenis kekerasan ya pada anak yang spesifik dilakukan oleh anak sendiri atau di antara anak gitu ya.
Kalau misalnya di pemberitaan yang muncul memang kelihatan fisik gitu ya, apalagi terakhir dari belakangan gitu ya.
Tapi yang tidak diberitakan mungkin bisa lebih dalam kehidupan sehari-hari yang saya contohkan tadi.
Yang sederhana itu kan sering kali terjadi di hampir semua anak-anak.
Tapi efeknya kira-kira gimana sih Pak kalau anak diperlakukan kayak gitu Pak?
Ya sebenarnya kan mau tidak mau kan bullying itu juga ada soal, kalau teori bilang gitu ya, power imbalance gitu ya.
Gimana itu maksudnya?
Power power Imbalance itu jadi seseorang merasa lebih superior pada yang lain, lalu dia menekan gitu kan. Biar kawan-kawan tahu juga nih.
Oleh karena kelihatan kalau bullying itu selalu dilakukan misalnya atau pada umumnya dilakukan oleh orang yang lebih tua kepada anaknya.
Dia mempertahankan superiornya atau misalnya gengnya gitu ya.
Atau ya kekuasaannya dalam tanda kutip gitu ya.
Atau mungkin juga dalam rangka mencari kelompok-kelompoknya, memperbesar dan seterusnya kayak gitu ya.
Sebenarnya kalau apa anak diperlakukan semacam itu, dibully itu atau apa pun lah ya, itu sebenarnya efek bagi anak gimana sih, Pak?
Ya jelas seperti itu kan namanya juga orang atau anak direndahkan, dia akan merasa dikucilkan gitu ya.
Merasa rendah diri.
Tetapi kemudian juga mendorong dia akhirnya mungkin bisa bergabung dengan kelompok itu atau geng itu.
Ya biasanya kan bullying grup gitu kan.
Akan menjadi pelaku selanjutnya.
Sebelum jadi pelaku mungkin dia semacam kompornya gitu.
Nah, ini dia nih. Bullying jangan hanya lihat pelakunya gitu loh.
Tapi siapa orang-orang yang terlibat di dalamnya yang ngomporin-ngomporin pelaku?
Mungkin tindakannya di awal begitu.
Begitu dikomporin, orang lain melakukan, semakin meningkat terus gitu kan.
Pernah ya bahkan perempuan korbannya kan?
Yang lainnya terlibat segala macam terus meningkatkan pukulan-pukulan dan sebagainya kayak gitu.
Nah, itu yang perlu diperhatikan gitu loh.
Kalau Bapak melihat selama ini kasus-kasus yang muncul di media sosial melalui video-video itu, kebanyakan pelakunya, Pak ya.
Pelaku dan korbannya.
Hampir dilupakan orang ya.
Bukan, jarang dibahas.
Padahal itu sebenarnya yang mungkin yang memperberat situasinya.
Dan menurut saya ya harus diperhitungkan, dipertimbangkan kalau misalnya lakukan perubahan terhadap anak-anak itu.
Kalau secara hukum, Pak, ketika anak bermasalah, dia menjadi pelaku, tapi juga ada yang korbannya.
Ini ada yang bilang pihak sekolah, pihak orang tua segala macam itu juga harus dipersalahkan.
Karena sampai membiarkan anak dalam kondisi yang tidak

Ya, anak-anak itu kan memang anak-anak yang sedang tumbuh kembang ya.
Berbeda dengan orang dewasa.
So, apa yang ditampilkan anak-anak itu adalah cermin dari perlakuan orang-orang dewasa.
Mulai dari di rumah, di sekolah terhadap anak-anak itu gitu ya.
Nah, pada batas tertentu sebenarnya kan itu betul-betul menjadi tanggung jawab penuh orang tua.
Sampai pada batas tertentu, mungkin anak harus bertanggung jawab sendiri gitu ya.
Di dalam undang-undang sistem peradilan pidana anak pun gitu ya, 12 tahun kan udah bisa diproses secara hukum kayak gitu.
Tapi juga harus dilihat soal apa sih tindakannya gitu ya.
Kalau tindakannya termasuk dengan ancaman hukuman berat, nah itu otomatis juga akan berlanjut prosesnya.
Seperti dalam pembunuhan, perkosaan, dan seterusnya, yang biasanya dilihat dari ancamannya lebih dari 6 tahun atau enggak.
Jadi kalau ada peristiwa melibatkan pelaku anak-anak umurnya di bawah 12 tahun, di bawah, maka
Maka boleh dilakukan diskresinya itu.
Diskresi itu perdamaian antara kedua belah pihak.
Jadi kedua orang tuanya diundang nih, dimediasi.
Tapi sering kali beberapa kasus salah satu orang tuanya nggak nerima.
Kalau di atas 12 tahun.
Sebenarnya masih bisa juga.
Masih bisa dibuka ya, tapi tergantung misalnya bentuk kekerasannya apa.
Atau dalam bahasa hukumnya yang ringan atau tidak kayak gitu.
Ya ringan mungkin misalnya olok-olok di antara mereka gitu ya.
Itu perkelahian biasa kayak gitu ya.
Yang apa namanya ancamannya itu nggak lebih dari 6 tahun gitu.
Itu bisa masih bisa di apa istilahnya itu ya.
Kekeluargaan lah bisa.
Asal dua-duanya damai gitu kan.
Selesai.
Yang tidak bisa.
Yang tidak bisa kalau salah satu pihak ingin terus secara proses hukum ya lanjut.
Artinya ada pada persidangan terus dari kepolisian, kejaksaan, sidang dan seterusnya.
Cuma catatan kami adalah bahwa untuk setiap pooling ini.
Seringkali dampaknya bukan hanya ke fisik, tapi ke psikis gitu ya.
Dampaknya ke psikisnya.
Ke psikis juga.
Kalau misalnya anak dipukulin ya di depan teman-temannya.
Tempat lain kan?
Mungkin 2 hari udah selesai lah.
Lebam-lebamnya ya, tapi yang di dalam ini.
Ya tentu saja mungkin bisa campur aduk ya.
Antara sedih ya dan marah sekaligus gitu ya.
Tapi mungkin juga merasa tidak berdaya gitu menghadapi misalnya pelaku bullying yang bisa banyak itu gitu ya.
Nah, itu campur aduk itu kan menjadi sangat susah buat anak ya.
Nah, oleh karena itu sebenarnya untuk kasus-kasus ini, mengapa sering disebut pelaku dan korban tetap sama-sama anak?
Dua-duanya butuh intervensi gitu.
Intervensi apa ya?
Pelayanan gitu loh.
Orang nyebut biasanya rehabilitasi gitu loh.
Kalau sekarang penyelesaian oleh negara, ini kan mau nggak mau melibatkan aparat keamanan, artinya negara juga.
Menurut Bapak, selama ini bagaimana penanganan negara pada kasus kekerasan pada anak?
Nah, sekarang kan misalnya yang di top levelnya ini kan Mas Menteri kan bilang.
Salah satu tiga dosa.
Dosa besar pendidikan kan bullying gitu kan.
Dan sebenarnya udah jauh tuh pemerintah lewat Kementerian Pendidikan Kebudayaan udah punya tuh peraturan penanggulangan tindak kekerasan di sekolah.
Di satuan pendidikan mana pun.
Tinggal itu dijalankan.
Dan sebenarnya kan sudah ada beberapa program yang kami mengetahuinya juga, misalnya ada di Jakarta, di Bandung dan sebagainya.
Yang diajarkan itu sebenarnya bukan bagaimana.
Langsung mengatasi kekerasan.
Kembali ke dasar.
Yaitu bagaimana anak-anak diajari tentang santunan.
Mengingatkan kembali bahwa misalnya harus berterima kasih ketika ada seseorang yang membantumu.
Mengajarkan untuk berterima kasih.
Meminta maaf kalau ada kesalahan.
Kadang-kadang nggak berani kan bilang.
Tapi kadang-kadang susah untuk meminta maaf kan.
Tapi begitu.
Efeknya kan dia mengakui kesalahan.
Dan juga menghormati orang yang mungkin dia perlakukan nggak salah gitu ya.